Jembatan Ampera yang menjadi ikon kota Palembang terus bersolek jelang pelaksanaan Asian Games 2018.
Selain pilar jembatan dicat warna merah dan biru, di jembatan Ampera ini juga dilakukan perbaikan trotoar.
Serta pemasangan 128 tempat duduk hingga pemasangan 60 buah lampion.
Secara bertahap, pengerjaan struktur di atas jembatan sudah mulai terlihat hasilnya.
Pilar jembatan Ampera kini terlihat lebih cerah setelah dicat warna merah dan kombinasi warna biru.
Bukan hanya pilar, trotoar di bagian sisi kanan dan kiri jembatan juga terus diperbaiki.
Selain itu, berbagai fasilitas umum di atas jembatan juga terus dibenahi.
Di antaranya pemasangan 128 kursi panjang serta pemasangan 60 buah lampu lampion.
Pemasangan kursi santai dan lampu lampion ini akan memberikan rasa nyaman bagi pengunjung.
Terlebih, di malam hari akan memberikan kesan romantis.
Proses pengerjaannya ditargetkan akan rampung pada akhir Juli ini.
Sebelum pelaksanaan Asian Games 2018 digelar di Palembang.
Dan sekarang kita masih continue dalam pekerjaan arah samping hulu.
Untuk tower sudah selesai semua.
Untuk target sendiri kapan selesainya rencananya?
Kira-kira kita target tanggal 30 Juli ya, tanggal 30 Juli kita selesai.
Di Jembatan Ampera telah dipasang WiFi gratis.
Setelah pemasangan jam analog raksasa yang sengaja datangkan dari Jepang.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.